Jumlah korban tewas akibat pesta miras oplosan di Karawang Sabtu lalu kini bertambah menjadi 4 orang.
Satu korban tewas pada Minggu siang setelah sempat dirawat di rumah sakit.
Kondisi ini memprihatinkan karena dalam sepekan terakhir setidaknya ada dua kasus miras oplosan yang total menewaskan 5 orang.
Satu korban tewas akibat keracunan miras oplosan disemayamkan di rumah duka di Desa Kutapohaci,
Kecamatan Ciampel, Karawang, Minggu siang.
Korban Denny berusia 18 tahun sempat dirawat di Rumah Sakit Intan Barokah, Karawang.
Korban dievakuasi ke rumah sakit pada Minggu pagi lantaran menderita pusing, demam, dan muntah sejak Sabtu malam.
Nyawa korban tidak tertolong karena minuman keras sudah merusak organ dalam tubuh korban.
Gimana, Pak? Ya kurang tahu gitu.
Awal pulang ketemu Bapak kapan?
Pokoknya hari Sabtu.
Pagi. Itu kondisinya gimana?
Ya kondisinya biasa-biasa gitu, kayak habis ngantuk lah, udah malam bergadang gitu kan. Tah heueuh.
Menurut petugas kepolisian, diduga korban tewas akibat menenggak minuman keras yang dioplos dengan minuman suplemen dan obat nyamuk jenis lotion.
Dengan tewasnya Denny, jumlah korban tewas akibat pesta miras.
Oplosan hari Sabtu lalu bertambah menjadi 4 orang.
Sedangkan tiga korban lainnya masih dirawat di rumah sakit.
Sementara dalam sepekan terakhir telah terjadi dua kali kasus pesta miras oplosan dengan jumlah total korban tewas mencapai 5 orang.
Dan 5 korban lainnya harus dirawat.
Dian Firmansyah, Karawang.
Kita beralih ke informasi lain.
Dua warga meninggal tertimbun longsor di Tasikmalaya Minggu pagi.
Longsor terjadi saat
Kedua korban masih tertidur di dalam kamar rumahnya.
Ika Kartika tak kuasa menahan kesedihan mendapati orang tuanya tewas.
Waslim dan Nani Sumarni meninggal setelah tertimpa longsoran tebing saat tidur dalam kamar rumahnya di Kampung Citengah, Kota Waringin, Kecamatan Slawu, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Minggu pagi.
Ika dan kakaknya Denny juga berada di rumah saat kejadian tersebut.
Namun mereka selamat meski turut tertimbun.
Korban itu dengan putranya yang nomor 2.
Kemudian ada kepala wilayah Kawungsari dan sekarang juga sedang diistirahat di rumah.
Itu termasuk korban.
Yang dua, suami istri Pak Maslim dan Ibu Nani itu sedang tidur.
Jadi si timpahan tanah langsung menimpa kepada korban.
Hanya untuk putranya waktu itu dia tertelungkup sehingga ada kesempatan untuk bernafas.
Sehingga alhamdulillah terselamatkan. Selain menewaskan
Dua orang, longsor juga merusak dua rumah warga.
Bagian belakang rumah jebol akibat dihantam material longsor.
Empat rumah lainnya juga terancam longsor sehingga penghuninya dievakuasi.
Kalau korban meninggal dunia 2 orang, jumlah di dalam rumahnya itu sebetulnya ada 4 orang.
Yang dua orang selamat anak-anaknya.
Ini jam berapa kira-kira kejadian?
Kira-kira mungkin jam 4-an lah.
Karena lapor masyarakat lapor kepada kami itu kurang lebih.
4 lebih 19 menit lah.
Itu dari jam selepas maghrib sampai subuh tadi hujannya terus mengguyur.
Memang daerah Bapak memang rawan ya Pak?
Jenazah kedua korban langsung dibawa keluarga untuk dikebumikan di pemakaman umum.
Lokasi longsor masih disterilkan dari warga karena dikhawatirkan terjadi longsor susulan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.